Kepolisian mengaku sudah menyiapkan pengamanan terkait rencana aksi reuni 212 di kawasan Monas pada 2 Desember nanti.
Meski begitu, polisi tidak merinci secara detail teknis pengamanan tersebut.
Namun jumlah personel yang dikerahkan mencapai ribuan orang.
Sudah disiapkan Polda Metro, biasa saja, nggak ada strategi khusus.
Yang jelas kita yakin bahwa hari Minggu itu insya Allah damai.
Ya, ada sekitar ribuan lah.
Sementara itu rencana penyelenggaraan reuni akbar persaudaraan alumni 212 pada Minggu mendatang menjadi polemik.
Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah berharap Jokowi maupun Prabowo bisa hadir dalam acara reuni Akbar 212.
Agar tidak ada tuduhan acara reuni ini adalah mendukung salah satu calon presiden.
Maka hadirlah sebanyak.
Banyaknya dari kedua kandidat.
Dan itu kan hadir itu bisa bermacam-macam.
Ya, hadir sebagai peserta, hadir sebagai yang diundang.
Makanya saya mengusulkan kan diundang.
Dan saya mendengar juga mereka mau mengundang dua-duanya.
Datanglah kalau dikasih kesempatan bicara, pakai kesempatan.
Ini kalau saya jadi Pak Jokowi ya, saya datang, saya bicara secara baik.
Bilang apa? Saya mengerti kenapa kita berkumpul di sini.
Saya juga adalah alumni 212.
Dan saya sudah katakan bahwa semua keresahan dan kegelisahan umat itu harus kita jawab. Ya.
Tidak boleh ada lagi ketidakadilan, ya kan.
Dan sebagainya dan sebagainya.
Harusnya dia ngomong begitu.
Wah, itu dia dapat banyak tuh.
Ya buat dia ya, karena dia kan masih presiden kan.
Cuman sayang kenapa dia menghindar.
Saya bahkan berpikir ya, orang-orang itu nggak harus diundang.
Nggak usah ke panggung.
Duduk aja di samping sebagai bagian dari acara.
Itulah indahnya demokrasi.
Itu dibikin indah.